Hewan peliharaan menjadi sang pangeran.
Apakah kau melihat raja di sana? Sedikit ke bawah.
Ya, itu Raja Tower, dan di sebelah kanannya adalah istrinya, Ratu Margaret.
Di mana Tiger?
Dia berbicara tentang putra bungsunya, Tiger.
Oh, dan itu putra tertuanya, Wolf.
Lihatlah dia, bahkan tidak bisa mengatur dirinya sendiri dan kau menamainya Tiger.
Wolf akan selalu merepotkan Tiger dan membuatnya merasa kecil dan tidak berharga.
Lalu Tiger benar-benar memisahkan diri dari keluarganya.
Dia akan menghabiskan sebagian besar waktunya di kamarnya dan akan keluar hanya jika diperlukan.
Itu saudaraku yang konyol. Dia tidak bisa melakukan apa-apa.
Oh, itu artinya dia adalah pangeran.
Pangeran Konyol, sungguh gelar yang cocok untuknya.
Ayo, kita pergi dan bermain.
Selamat menikmati buku konyolmu, Pangeran Konyol.
Waktu berlalu dan Wolf tumbuh menjadi pangeran yang sombong dan bangga dengan banyak teman dan kehidupan sosial yang hebat.
Sementara Tiger menjadi seorang yang benar-benar tertutup.
Dia tidak punya teman dan akan mengubur dirinya sendiri dalam buku-bukunya.
Oh, maafkan aku, dia hanya punya satu teman, Roy.
Kau lapar?
Baiklah, ayo pergi ke dapur dan bawakan kamu sesuatu.
Roy senang meniru Tiger dengan segala cara yang memungkinkan.
Itu pangeran konyol.
Lihatlah di sini.
Siapa yang ada di sini?
Adikku yang konyol.
Aku di sini hanya untuk mencari makanan.
Kembalilah setelah kita selesai dan ambil apa saja yang tersisa.
Dan pada suatu hari yang cerah, Putri Kayla yang berasal dari kerajaan tetangga datang mengunjungi Raja Tower bersama ayahnya, Raja David.
Wow, itu sungguh nama yang tidak biasa.
Anakku bukan manusia biasa.
Dia yang terbaik.
Dan kau akan segera mengetahuinya.
Ayolah, biarkan pangeran muda sendirian.
Kayla dan Wolf mengobrol, tertawa, dan cekikikan.
Tetapi Tiger yang berdiri di belakang pilar dan melihat dari kejauhan.
Dia terpesona oleh kecantikan sang putri dan merasa telah jatuh hati padanya.
Oh, siapa itu?
Itu saudaraku yang konyol, Tiger.
Tidak ada yang menyukainya dan dia menghabiskan sepanjang hari di kamarnya untuk membaca.
Itu sangat payah untuk seorang pangeran.
Sungguh hidup yang hebat.
Tidak ada yang menilaimu.
Tidak ada yang mempermalukanmu.
Aku harap bisa menjadi dirimu sebagai gantinya.
Apa yang baru saja terjadi?
Panggil King Kong dan nyanyikan dia lagu karena aku seorang pangeran.
Aku tidak melihatmu di tubuh baruku yang luar biasa.
Kau tidak suka menjadi monyet, tapi itu sekarang adalah masalahmu.
Aku hanya bercanda.
Kita hadapi masalah ini bersama.
Dan inilah waktunya bagiku untuk mengajarimu cara melakukan sesuatu dengan cara yang benar.
Kau tahu, aku telah meniru dirimu sejak lama.
Dan aku pikir tidak ada yang tahu bahwa itu bukan kau.
kau tidak tahu
kau tidak tahu
Apa yang sedang kalian bicarakan?
Tidak ada, Yang Mulia.
Kalian berdua dipecat.
Jangan pecat mereka.
Aku memberi kalian satu kesempatan terakhir.
Tapi kalian harus menghormati aku.
Baiklah, Yang Mulia.
Oh, lihat pangeran konyol dan monyetnya.
Keluarkan orang-orang yang tidak terlalu lembut ini dari kerajaan sekarang.
Kau tidak bisa melakukan itu.
Oh, tapi aku bisa.
Itu atas perintah raja.
Bayar pajak atau.
Mereka belum membayar pajak apa pun hingga akhir musim panen.
Penjaga, tangkap dia segera.
Apakah itu Pangeran Tiger?
Iya, itu Pangeran Tiger.
Hidup Pangeran Tiger!
Hidup Pangeran Tiger!
Selama beberapa hari berikutnya.
Roy dan Tiger mengunjungi para petani.
Bertemu dengan para dokter.
Dan menghabiskan waktu dengan orang-orang biasa di kerajaannya.
Kabar menyebar seperti api bahwa Pangeran Tiger adalah pewaris takhta yang lebih pantas.
Bahkan di istana, para menteri dan kesatria mulai berbicara tentang dia.
Dan berita ini sampai ke telinga Raja David.
Lalu dia memutuskan untuk.
Kita sudah sepakat.
Aku tahu dan aku tidak akan membatalkannya.
Aku hanya menyarankan agar Kayla menikah dengan Tiger, bukan dengan Wolf.
Apa? Itu tidak masuk akal.
Aku minta maaf, tetapi sebagai ayah seorang putri.
Aku ingin putriku menikah dengan seorang calon raja.
Dan itu adalah aku.
Ayah, katakan padanya.
Tetapi Raja Tower menunduk karena dia juga sekarang skeptis tentang Wolf yang naik tahta.
Dia telah mendengar dari para menteri bahwa Wolf adalah seorang pemboros dan tidak peduli dengan orang-orang kerajaan.
Dia juga mendengar berita baru-baru ini tentang putranya yang lebih muda menjadi pahlawan rakyat.
Baiklah, tanya Kayla kalau begitu.
Kami sedang jatuh cinta.
Dia akan menikah hanya denganku.
Aku ingin memanggil Kayla dan Tiger ke sini dan menanyakan apa yang mereka inginkan.
Lalu setelah itu, Kayla dan Tiger dipanggil ke ruangan raja.
Dan sekarang semua tergantung padamu, Kayla.
Kau bicaralah.
Aku akan merasa terhormat kalau menikahi Pangeran Tiger.
Dia telah berbicara untuk dirinya.
Ada yang ingin kau katakan?
Aku akan segera kembali ya.
Roy bergegas ke kamar Tiger dan menceritakan semua padanya.
Itu semua permainan yang menyenangkan.
Tapi untuk saat ini itu terlalu berlebihan untukku.
Aku ingin bersantai dan berbaring dan makan buah buahan sepanjang hari.
Aku sudah selesai menjadi.
Dirimu, Tiger.
Dan aku pikir kau telah belajar banyak tentang bagaimana menangani hidupmu.
Biarkan aku kembali ke hidupku.
Dan kau kembali ke hidupmu.
Aku manusia lagi.
Oh, terima kasih banyak, Roy.
Sekarang dia lebih percaya diri dari sebelumnya.
Karena dia telah belajar banyak dari Roy.
Dan telah mengerti bahwa dia selalu diolok-olok karena dia membiarkan orang lain melakukannya.
Tiger, apa kau sudah selesai dengan apa pun yang.
Aku tidak bisa menikahi Kayla.
Dan menurutku juga Wolf tidak bisa.
Wolf, tidakkah kau lihat dia tidak mencintaimu?
Dulu dia ingin menikahimu.
Dan sekarang aku.
Aku tidak tertarik menjadi raja.
Aku senang menjadi pangeran dan melayani.
Asalkan dia mengubah sifatnya.
Wolf tersentuh oleh sikapnya.
Karena dia tidak pernah mengharapkan kebaikan seperti itu darinya.
Aku tidak tahu kau.
Simpan itu, Wolf.
Aku tidak butuh permintaan maaf.
Kita ini adalah saudara.
Aku sangat bangga padamu, Tiger.
Ibumu juga akan bangga padamu.
Dan dengan demikian, Wolf naik.

Tiger dengan senang hati membantunya.
Tiger dan Roy bukanlah tuan dan peliharaan.
Dan hidup berubah untuk Tiger yang telah mengetahui bahwa pendapat orang lain tentang dirinya itu bukanlah kepribadiannya.
Orang-orang memanfaatkanmu jika kau membiarkan mereka.
Ingat, kau adalah kaptenmu sendiri.
Dan kau harus bahagia menjadi dirimu sendiri.
Dan berusahalah menjadi dirimu yang terbaik.
Ho, ho.